Lo cuma punya dua pilihan.
Terserah, yang mana yang lo pilih.
Aku mau dua-duanya.
Warga di sini sebetulnya cukup kaya.
Dan potensial buat bisnis gitu.
Dulu pernah aku jalani.
Satu hari lagi aku terbebas.
Apa rencana lo setelah keluar dari sini?
Apa penjara udah buat lo jadi insaf?
Dan lo keluar dari sini jadi orang baik-baik, begitu?
Aku mencari orang yang melaporkan aku.
Sehingga aku terjebak dan dijebloskan ke penjara.
Kurang ajar kau. Lepas dulu, Pak. Siapa
Ayo jalan.
Jangan macam-macam kamu. Ayo, tunggu pembalasanku, Raka. Tunggu, awas.
tunggu awas lo

tahu gua minta
Pokoknya setelah kau keluar dari penjara ini, kau harus temui aku.
Beres, itu pasti beres.
Akan sama-sama buat rencana yang lebih dahsyat.
Kau udah bebas.
Iya, katanya 8 tahun.
Wah, ini pasti ada permainan.
Gawat, kampung kita bakal jadi sarang maksiat lagi nih.
Sekalian beritahu kepada warga.
Bahwa Tony udah keluar.
Supaya lebih was-was.
Pertemuan ini harus kita rayakan.
Kedatangan bos tuh memang sudah ditunggu-tunggu.
Jadi kita bisa secepatnya beraksi lagi, Bos.
Belum apa-apa, mereka sudah pada ketakutan.
Emangnya aku setan?
Bukan setan, Bos, tapi dedemit. Maaf, maaf. Eh.
Jangan bercanda kau. Aku lagi kesal nih.
Sasaranku si Rangga sudah hilang dari kampung ini.
Alah, sebentar lagi juga dia muncul.
Ayo, ayo. Udah dah, tenang aja. Kita minum.
Wah, ada pesta rupanya.
Kirain nggak jadi datang.
Oh ya, kenalkan, ini Baron.
Dia temanku satu sel.
Dia datang ke sini mau bergabung dengan kita.
Dia punya rencana besar yang bakal nguntungin kita.
Wah, rencana apa, Bos?
Biar teman-teman tahu rencana kau.
Kita bicara dulu berdua.
Kalau udah oke, baru gue ngomongin sama yang lain.
Pilihan. Pengedar atau alat.
Tapi sayang.
Aku keburu kegek.
Buru-buru mau ngabur.
Tahu-tahu pistol udah nempel di jidat aku.
Aku gak mau mati konyol.
Sama yang gituan aja lo jiper.
Soalnya gue udah gak mempan sama yang gitu.
Dan ilmu kebal gue.
Itu level tinggi, men.
Dari mana kau dapat ilmu itu?
Dari suhu gue.
Boleh juga tuh.
Sebenarnya aku perlu juga.
Buat ngelindungi diri kalau lagi apes.
Besok kita berdua pergi ke sana.
Aku kepingin punya ilmu kebal, Mbah.
Apa pun syaratnya aku sanggup.
Cuma ilmu kebal itu.
Tidak bisa diturunkan secara langsung.
Tapi harus melalui tahapan demi tahapan.
Jadi harus diturunkan secara bertahap.
Gue juga dulu kayak begitu.
Gue kebal kayak sekarang.
Setelah 5 tahun berguru sama Mbah.
Tapi bersedia tidak?
Iya lah, Mbak.
Tapi untuk pemula.
Sementara ini saya kasih ilmu pengasihan.
Supaya orang-orang asih melihatmu.
Emangnya aku mau jadi pengemis?
Yang harus dikasihani.
Nggak kasihan-kasihan amat kan, Pak?
Dengerin aja apa kata Mbah.
Iyalah, Mbah.
Kamu pejamkan mata.
Sebentar aja lepas. Sakit.
Bukannya kamu betah di Jogja?
Aku dengar tempat kuliah kamu termasuk perguruan tinggi favorit.
Begini nak Dimas.
Rangga memang ingin selesai kuliahnya.
Tapi kondisi Bapak yang tidak memungkinkan.
Jangankan untuk kuliah.
Untuk keperluan sehari-hari saja tidak terjangkau.
Makanya Rangga berhenti kuliahnya, nak.
Gue sih udah tahu kalau Bapak udah berusaha sekuat tenaga.
Tapi ya mau diapain lagi.
Walaupun kamu putus kuliah.
Dan aku yakin.
Ilmu kamu bisa diterapkan di masjid di kampung ini.
Asal kamu gak keberatan.
Saya mau, insya Allah.